Kecelakaan pesawat terjadi di Bandara Udara Halim Perdana Kusuma, Jakarta pada Senin malam pukul 19.55 waktu Indonesia Barat.
Dan berikut kami sampaikan kronologi kecelakaan Batik Air dengan Transnusa di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Dua pesawat, yakni Boeing 737-800 Batik Air rute Jakarta menuju Makassar, bertabrakan dengan pesawat ATR Transnusa di landasan pacu Bandara Halim Perdana Kusuma.
Pesawat Batik Air yang sedang bersiap lepas landas bertabrakan bagian sayapnya dengan pesawat Transnusa yang sedang diderek menuju hanggar.
Dan akibat kejadian itu, bagian ekor pesawat dan sayap bagian kiri pesawat Transnusa terbakar.
Dan di bagian ujung sayap sebelah kiri pesawat Batik Air juga terbakar.
Semua penumpang dan kru pesawat dievakuasi dengan selamat melalui pintu darurat.